Terima kasih masih bersama kami.
Seorang perempuan menangis histeris karena jari-jari kakinya nyaris putus saat terjadi kecelakaan lalu lintas di Simpang Panorama Lembang.
Warga yang datang menolong langsung membawa korban ke klinik terdekat guna mendapatkan perawatan medis.
Dari video amatir yang direkam oleh salah seorang warga terlihat kerumunan warga yang sedang berupaya menolong seorang perempuan yang sedang menangis histeris.
Wanita ini merupakan seorang pengendara motor yang mengalami kecelakaan.
Di mana jari-jari kakinya hancur dan nyaris putus.
Kecelakaan ini terjadi di Simpang Panorama Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Menurut saksi, tabrakan terjadi antara kendaraan roda 4 dengan kendaraan roda 2 dan terdengar cukup keras.
Dengan sigap, warga yang berada di lokasi langsung membopong ibu tersebut ke dalam sebuah mobil.
Untuk dibawa ke klinik terdekat guna dilakukan penanganan medis.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.